Sidang putusan perkara pemerkosaan dan pembunuhan EF.
Karyawati pabrik di kawasan Kosambi, Kabupaten Tangerang diwarnai unjuk rasa.
Dan sidang telah usai, terdakwa RAL dijatuhi hukuman 10 tahun penjara.
Teriakan meminta hukuman mati bagi tiga pelaku pembunuh EF.
Menggema di depan Pengadilan Negeri Tangerang sejak Kamis pagi.
Massa yang merupakan keluarga dan juga kerabat korban dari Serang, Banten.
Tidak terima dengan tuntutan 10 tahun penjara.
Untuk pelaku RAL yang akan menghadapi vonis hari ini.
Untuk mengamankan jalannya sidang dan mengantisipasi kerusuhan,
Kepolisian dari Polres Tangerang menyiagakan 318 personil.
Ditempatkan di area luar dan dalam pengadilan, juga ruang sidang.
Sementara itu menjelang sidang,
Kuasa hukum RAL Alvan Sari mengamuk.
Saat Pengadilan Negeri Tangerang hendak memasang.
Sejumlah poster kartun anak di dalam ruang sidang.
Kuasa hukum mempertanyakan alasan pemasangan poster tersebut.
Yang baru dilakukan setelah sidang dinyatakan terbuka untuk umum.
Saat menghadiri sidang,
Ayah RAL meminta majelis hakim membebaskan putranya karena tidak bersalah.
Kematian EF 13 Mei 2016.
Membuat geger masyarakat di sekitar mes pabrik PT.
Polita Kosambi, Tangerang.
Korban ditemukan tewas dengan sejumlah luka akibat kekerasan seksual.
Hasil autopsi menunjukkan korban sempat diperkosa.
Disiksa sebelum akhirnya dibunuh.
Penyidikan polisi berakhir pada tiga tersangka, yaitu.
R.A. Rahmat dan Imam yang diduga bekerja sama membunuh korban.
Satu pelaku bahkan masih berusia 16 tahun.
Dari hasil pemeriksaan, pembunuhan ini dilatar belakangi oleh salah satu pelaku.
Yang sakit hati karena korban menolak diajak berhubungan.